Berselang 2 tahun dari album perdananya, kini penyanyi jebolan ajang pencarian bakat.
Yura Yunita melepas single terbarunya berjudul Intuisi.
Single ini akan menjadi bagian dari album kedua Yura.
Intuisi mengandalkan lirik sederhana namun penuh makna yang mengisahkan.
Bagaimana perjuangan seseorang untuk mendapatkan cinta dari sang pujaan hati.
Single Intuisi hadir dengan dentingan piano dan iringan orkestra.
Yang direkam di Indonesia dan juga di Eropa.
Untuk membahas lebih lengkap dengan Yura Yunita mengenai intuisinya.
Apakah ini diarahkan kepada seseorang atau tidak?
Ini sudah hadir ada Neng Yura, kumaha Neng? Damang.
Jadi intuisiku mengarah kepadamu. Kepada siapa?
Karena lagu ini ditulis sama Yura sendiri.
Aku yang menciptakan lagu ini.
Boleh dong diceritain seperti apa sih intuisi ini?
Intuisi ini adalah lagu yang aku ciptakan sendiri dan latar belakangnya.
Kenapa bisa terjadi lagu ini adalah saat perjalanan aku ke Jepang.
Jadi waktu itu memang aku merencanakan perjalanan menyenangkan ke Jepang.
Tapi sayangnya tidak semenyenangkan itu.
Karena waktu itu aku ke Jepang.
Bareng juga sama temanku yang mau menghampiri pacarnya yang jauh di sana.
Jauh di Jepang, yang lagi kuliah di sana, ingin support kuliahnya yang lagi ada di sana.
Jadi mereka tuh pasangan yang awalnya punya
Sama-sama punya intuisi kalau mereka akan terus bersama sampai nanti nikah.
Dan sampai akhir hayat gitu.
Berarti ini bukan pengalaman pribadi ya?
Nah, Intuisi ini yang menarik adalah ketika kita tahu ya, Intuisi ini melibatkan orkestra.
Direkam orkestra di Budapest.
Boleh dong diceritain, kenapa harus jauh-jauh ke sana?
Setelah lirik dan melodi jadi di Jepang.
Saat pulang ke Bandung, aku bikin chordnya.
Setelah bikin chordnya, akhirnya gimana ya, lagu itu memang udah sangat pedih, sangat sakit gitu.
Aku menyanyikannya juga cukup dalam.
Dan gimana lagu Pedih ini bisa dikemas menjadi lebih indah.
Dan akhirnya aku bersama Mas Ari Renaldi sebagai produser juga memilih Budapest.
Menjadi tim untuk mengisi string section di dalamnya.
Supaya lagu Pedih ini.
Dikemas jadi indah tapi tetap bisa merobek perasaan.
Waduh, dicabik-cabik gitu ya kira-kira.
Nah, oke, kurang lebih 2 tahun ya. Terakhir album pertama Yura.

Ini ada jeda 2 tahun dan ini kembali dengan karya terbarunya.
Nah, kenapa? Kenapa nggak langsung aja rilis album kedua?
Aku tuh sambil menunggu, aku sekarang lagi memproses album kedua.
Menyuguhkan lagu ini gitu.
Intuisi sambil menunggu aku proses album kedua.
Dan Intuisi juga akan masuk di album berikutnya kan?
Oke, boleh dong dikasih bocoran.
Sebenarnya album kedua ini apa sih? Kayak gimana?
Biasanya kan kalau penyanyi kan dari satu album ke album yang lain pasti akan ada pembedanya lah. Iya.
Sebenarnya masih ada di jalur yang sama.
Tapi kalau untuk album kedua mungkin jadi lebih megah.
Lebih apa ya, lebih banyak eksperimen.
Lebih ekspresif lagi.
Ada musik-musik yang
It's all about love still ya.
Ya beberapa tentang cinta, beberapa juga bukan.
Oke, terakhir apalagi sih pencapaian yang ingin diraih oleh seorang Yura Yunita?
Untuk pencapaian mungkin dalam jangka waktu dekat adalah aku akan menggelar konser tunggal aku yang kedua.
Jadi memang single Intuisi ini akan menjadi teaser juga untuk nanti konser yang memang judulnya Intuisi.
Kalau untuk kolaborasi mungkin dengan musisi-musisi dalam, luar negeri.
Musisi ingin banget.
Nah, di konser Intuisi aku akan berkolaborasi dengan idola yang memang sejak kecil aku idolakan.
Dan aku pastikan nanti saat datang ke konserku akan menjadi pertama kalinya menonton kolaborasi unik antara aku dan idolaku nanti yang ada di konserku.
Yang nggak pernah dilihat penggemar Yura sebelumnya intinya ya.
Oke, big star-nya siapa nanti kita tunggu.
Terima kasih banyak.
Sukses buat singlenya.
Buat albumnya nanti.
Sukses juga pastinya untuk konser tunggalnya. Kita.
Nanti kita tunggu lah ya.
Kapan perilisannya. Nah,